Persidangan kasus unlawful killing batal digelar lantaran kedua terdakwa terpapar COVID-19.
Sedianya jaksa penuntut umum akan membacakan tuntutan kepada terdakwa yang merupakan dua anggota Polri.
Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menunda sidang dengan agenda pembacaan tuntutan pada Selasa siang.
Di mana kuasa hukum terdakwa Brigadir Fikri Ramadan dan Ibda Yusmin Ohorella menyampaikan bahwa kedua terdakwa terkonfirmasi positif COVID-19.
Sejak awal persidangan, kedua terdakwa tidak ditahan lantaran para terdakwa masih berstatus polisi aktif.
Dua polisi ini didakwa melakukan pembunuhan dan penganiayaan terhadap 6 anggota Laskar FPI di kilometer 50 Tol Cikampek pada 7 Desember 2020 lalu.
Sidang dengan agenda pembacaan tuntutan oleh jaksa penuntut umum rencananya akan digelar secara daring paling cepat 22 Februari mendatang.